Ada apa saja yang terjadi di tanah air dalam 24 jam terakhir ini?
Kami merangkumnya dalam Indonesia Flash News.
Sebanyak 51 tenaga kerja asing asal Tiongkok yang bekerja untuk sebuah perusahaan di Lhoknga,
Kabupaten Aceh Besar terpaksa dideportasi karena menyalahi dokumen administrasi kerja.
Oleh tim Dinas Ketenagakerjaan Aceh pada Sabtu sore.
Tenaga kerja ilegal asal Tiongkok ini telah bekerja sejak tahun lalu untuk sebuah perusahaan swasta.
Para pekerja asing ini seharusnya bekerja pada sektor konstruksi.
Namun dalam penindakan diketahui bekerja dalam bidang produksi dan jasa.
Ke-51 TKA dideportasi melalui Bandara Iskandar Muda.